Pidana terhadap terdakwa Vanessa Asanya alias Vanessa.
Binti Dodi Sudrajat dengan pidana penjara selama
3 bulan dan denda sebesar 10 juta rupiah dengan.
Ketentuan apabila denda tersebut tidak dibayar, diganti dengan pidana kurungan selama 1 bulan.
Vonis ini dijatuhkan Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Barat.
Untuk terpidana selebritas Vanessa Angel pada Kamis sore.
Berdasarkan fakta di persidangan, Vanessa terbukti secara sah dan meyakinkan.
Vonis tersebut lebih ringan daripada tuntutan jaksa penuntut umum.
Sebelumnya, JPU menuntut hukuman 6 bulan penjara bagi Vanessa.
Atas putusan ini, suami Vanessa, Bibi Ardiansyah, mengaku hanya bisa pasrah.
Dan menyerahkan kepada Vanessa serta kuasa hukumnya untuk langkah hukum selanjutnya.
Sedih banget Vanessa harus pisah sama Sheila. Mungkin siapa pun yang ngeliat ini juga.
Jadi gue nggak tahu harus ngomong apa lagi karena apa pun yang gue omongin.
Percuma. Itu nggak akan merubah.
Keputusan, nggak akan merubah apa pun yang terjadi.
Kuasa hukum Vanessa menyatakan masih pikir-pikir dan meminta waktu kepada majelis hakim.
Untuk menentukan meminta banding atau tidak.
Beberapa selebritas tanah air yang terjerat kasus narkoba sudah divonis.
Selebgram Lucinta Luna di antaranya.
Akhir September lalu, ia dijatuhi hukuman 1 tahun 6 bulan penjara dan denda 10 juta rupiah.
Lucinta Luna terbukti bersalah menyalahgunakan psikotropika jenis Riklona dan ekstasi.
Yang didapat dari hasil uji rambut dan laboratorium BNN.
Sementara itu, aktor Dwi Sasono dijatuhi hukuman rehabilitasi selama 6 bulan.
Di Rumah Sakit Ketergantungan Obat Cibubur, Jakarta Timur pada awal Oktober lalu.
Sebelumnya, ia telah menjalani rehabilitasi selama 5 bulan.
Hal itu berarti dalam waktu dekat Dwi Sasono sudah bisa kembali berkumpul bersama keluarganya.
Sebuah video yang diunggah ke akun Instagram yang dikelola oleh tim admin Dwi Sasono pun.
Menunjukkan percakapan Dwi Sasono dengan anak-anaknya.
Pasangan Dwi Sasono dan Widi Mulia baru saja merayakan ulang tahun ke-13 pernikahan mereka.
Berkumpul langsung dengan keluarganya, Dwi Sasono mengirim rekaman suara.
Bu, masih panjang lagi sih pastinya. Bukan hanya itu, Dwi Sasono juga mengirim sebuah lukisan untuk Widi dan anak-anak mereka.
Yakni lukisan sepasang burung dengan tiga anaknya. Wow, itu bapak, itu ibu, itu kita.
Ini aku.
Rui Duri. Cari belakangnya.
Oh, ada bunga. Oh, ew.